Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto saat ditemui di Istana Kepresidenan Jakarta.
Ikut camp loh yang juara pertama itu?
Namun, jika diperlukan, KRI Dr. Rajiman bisa mengangkut 150 tenaga kesehatan.
Kalau kita mau menyebutnya presidential club, silahkan.
Masalah Sri Lanka itu juga kan tadi disebutkan.
Tetapi jangan lupa ketika seorang memimpin, ia menjalankannya lewat komunikasi yang 80.
Kami membuat teh merah jenis tahung pao.
Lab dan lain-lain. Yang ketiga,
Diperjuangkan juga secara komersial.
This term of office, just to make sure that it can complete.
Kita pasti supply terus ke dia gitu loh.
Tapi yang harus diperhatikan bukan hanya kalori saja ya.
Yang masih cukup tinggi itu di DKI Jakarta.
Menurut Denny, Rujito yang makin tua sudah seharusnya dibantu dalam kerja-kerja konservasinya.
Jadi artinya ya mungkin 77, 78 itu sudah mulai terbentuk gitu ya.

To get a lot better, if I'm gonna represent Indonesia.
Biasanya orang Indonesia yang direkrut itu.
Yang misalkan bercerita kepada seorang presiden.
Baik, tentunya ini kan berdampak pada jalur.
Selain itu, dilarang juga membawa benda atau tulisan yang bisa diartikan sebagai jimat.
Pemerintah menolak poin rancangan Undang-Undang Daerah Khusus Jakarta atau RUU DKJ.
Konsep ekowisata di kampung ini menjadi daya tarik tersendiri bagi pengunjung.
Udah lah cocok makanya.
Bank Indonesia tengah merumuskan pembuatan mata uang digital.
Especially in our districts ya. Yes, you are right. Yeah.
Saran ini untuk melindungi kepentingan publik.
Baik, jadi kalau tadi kita berbicara rumus yang sangat sederhana.
Selama saya tiba di lokasi kejadian dan juga menghimpun informasi, saya belum mendapatkan informasi terkait rangkaian kereta api Argo Semeru yang menabrak suatu benda.

Ada berupa cottage, kabin-kabin gitu di sini ada.
Contohnya itu yang paling penting kan mental kita juga sebagai orang tua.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
Nah itu luar biasa sih di situ.
Ya, karena kalau bicara pendidikan diharapkan tidak hanya pendidikan yang menyeluruh, tapi juga nantinya bisa outputnya bisa bermanfaat ya.

Kemudian PLN ngeles.
Namun setelah diketok, digedor, tidak ada respon.
Kemudian nanti tentunya terkait dengan platform ini ada Kominfo.
Yang elastisitas konsumen mereka itu relatif tinggi.
Perkenalan yang paling baik adalah bahasa.

Yang merupakan bagian terbaik dari daging ikan tuna.
Maka di situlah hakim menilai itu lebih pantas.
Was done together with the district. Our
Karena di dalam masyarakat internasional yang berlaku adalah hukum rimba.
Melihat perihal terkait presidensial.
Anak-anak muda harus bisa menciptakan lapangan kerja.
Yang ketiga, dia kelihatan dia orang yang berhasil membangun sebuah sekolah Islam yang modern ya.
Ya berarti yang diajarin Ko Riko semua jago nembak dong ya?
Rangkuman itu disusun oleh Rania Yallop untuk SBS News.
Jadi kalau ini ya ngintil aja di belakang.
Kita soalnya ngelihat juga media sosial Tavi.
Kalau terutamanya ini anak-anak yang masih berkembang itu.
Bagaimanapun Victor, perut harus tetap terisi.
Yakni kesehatan, kemudian digitalisasi energi hijau, maupun krisis pangan ya.
Cuman memang nggak jauh-jauh dari basket sih kayaknya.
Karena problem besar kita hari ini adalah pada dunia digital.
Saya belum bertemu ya.
Sementara itu, 4 bulan setelah divaksin, 21 tenaga kesehatan sebuah puskesmas di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara terkonfirmasi positif COVID-19.
Clothing that may not fit them anymore, or they might have just fallen out.
Karena satu ya buat.
Pada sisi yang lain juga bisa diterapkan berdasarkan pasal 170 KUHP yang penganiayaan yang menyebabkan kematian.
Kemudian hotel, ini saya kasih ilustrasi sedikit tadi saya sempat melakukan riset kecil-kecilan ya.
Saya sudah 2 hari yang lalu memperingatkan Bulog untuk masalah ini.
Perlukah Presiden bicara, Mbak Wiwi?
G20 harus dapat menjadi bagian dari solusi.
Misalkan di rumah saya di sini juga cuma saya doang yang berpuasa gitu.
Saat dia merasa ini nggak ada jalan keluar, ternyata ada orang lain yang justru tadi waktu dia kehilangan orang.
Jadi lembaga peradilan ini tidak akan punya banyak dampak.
Jadi itu yang bikin olahraga di Indonesia tuh nggak maju-maju karena ada campur tangan politik.
Tetapi alhamdulillah kita kaum muslim sini.
On creating this type of alternative.
Jadi kita memang sesuai dengan arahan pusat.
Ya, sebenarnya ini mengejutkan pastinya untuk banyak orang ya, termasuk saya juga.
Proses perendaman itu untuk membantu melunakkan biar nggak lama merebusnya, untuk hemat biaya gasnya ya Mas ya. Iya.
Yakni di bawah 5%.
Sementara pihak BI Purwokerto sendiri sengaja memberikan layanan penukaran uang jauh-jauh hari sebelum Lebaran.
Itu perlu dipastikan apakah tujuannya akan tercapai.
Ada warga negara Indonesia di sana, ada yang namanya Sarah Tafia Muhni.
Termasuk yang energi transisi tadi.
Biaya hidup di Ponti juga kan gak terlalu murah juga ya? Atau
Resiko keuangan itu sangat dibutuhkan ya, karena memang.
Ini sangat gurih, nikmat, enak banget sih.
Udah tumpuan tim waktu itu.
Memiliki batas konsumsi gula yang lebih ketat.
Dalam kaitannya sebagai Hari Australia.
Tapi yang namanya fisik lari, lari speed, lari, itu pada malas dia. Nge-gym.
Kemudian tingginya permintaan membuat harganya semakin naik, Tiffany.
Ya pastinya saya punya wawasan yang mungkin ya bisa dibilang lebih tinggi terkait Indonesia.
2018. Sebenarnya itu tuh gue memang udah mau niatan untuk berhenti main basket karena dapet kerja kan.
Nah, kita tuh celakanya kita berada di kepulauan yang menjadi jalur pembuangan dari kutub yang di Himalaya.
Bahwa kita ini sebetulnya sangat mungkin hidup sehat.
Apakah nanti kita diperbolehkan untuk membuat acara kumpul-kumpul yang dalam skala besar?
mas riden kalau kita sedikit flashback di tahun dua ribu dua puluh dua
Barang ini sekarang sudah ada di Bulog dan sudah kita distribusikan untuk operasi pasar.
Lifestyle yang baik ternyata sangat menjadi obat mujarab tersendiri ya untuk mengatasi berbagai gangguan-gangguan mental ini.
Untuk mencegah banjir di Jalan Dr. Djunjunan yang dikenal merupakan langganan banjir setiap musim hujan.
Seperti pemenuhan kebutuhan air bersih dan logistik pada Minggu pagi.
Karena emang kayaknya khas banget ya makanan makanan Indonesia.
Lalu, bagaimana cara terbaik bagi publik merespon kontroversi di Pondok Pesantren Al Zaytun?
Mungkin dengan pemikiran sendiri lebih bebas atau lebih bagaimana, saya ke DPD.
Ya kan, untuk Agak Laen ada rencana rilis nggak misalkan uncut-nya?
Makanya kita tahu umat Muslim nggak boleh makan babi, atau umat Kristen memiliki hari raya seperti Paskah dan lain-lain.
Ini kan kapasitasnya 16.000 ya, Bu? 16.
Hasil tenun kain sutra juga tak melulu polos, melainkan ada pula yang bermotif sesuai pesanan. Proses penenunan harus diperhatikan secara seksama agar kualitas kain terjaga.
Nah, kalau informal ya sekarang apa kurang informal?
Bahkan kita menawarkan waktu yang sangat kompetitif.
Tapi ya implikasinya terhadap kehidupan manusia dan makhluk lain di planet ini apa apa saja.
Ada tempat sarapan yang lengkap menunya.
Dalam sehari, penganan tradisional ini bisa laku hingga 600 buah.
Sebagaimana tadi juga disiarkan.

Jadi umumnya kejahatan-kejahatan yang seperti ini kalau kita lihat baru-baru lalu ada Crazy Rich Medan.
Asinan sayuran dibanderol seharga Rp20.000 per porsi.
Nah, kemudian ketika pemerintah penanggung jawab terhadap data ini.
Sejak tahun berapa tuh sit berarti?
Untuk sarapan kayaknya saya tipikal yang main aman aja ya.
Zaman penjajahan dulu berlabuh di sana, jadi berkembang biak di sana.
Tapi kan nyeleneh itu belum tentu sesat ya.
Mas Anies adalah calon presiden yang pertama.
Melakukan kemah bersama di titik pusat inti ibu kota negara.
Obama dengan Carter juga tidak akur.
Jadi saya kira kalau pemerintah sekarang masih memiliki anggaran.
Sejak merantau dari Surabaya pada 1989, Daniel setia menjual kue andalannya, Carabika.
Sebutnya apa ya? Karena sekarang udah banyak banget ya, Ko ya. Iya, Maksudnya
Minyak kemasan itu lebih bagus, Mas. Kalau untuk goreng itu kering gitu loh.
Cuman gue bisa bangga gue punya medali SEA Games. Medali.
Bagaimana mengembangkan iklim sepak bola yang baik?
Ini dengan hadirnya beragam festival ini, apakah juga sudah mendukung kesejahteraan mereka?
Sementara konsumsi normal Januari Februari di Solo Raya sebesar 2.478 kiloliter per hari. Taufik Irfani,
Jadi saya lihat ada dua hal ya.
Kita beda dengan karaoke, kita beda.
Tanya presiden sebagai single user.
Tapi nampaknya Aldo Sianturi sedang ada gangguan komunikasi.
Jadi sebenarnya sekarang hubungan Pak Jokowi
Mendatangi TKP, kembali mengecek TKP.
Kemudian karena penggunaan, pemanfaatan, pemotongan, dan lain sebagainya yang berlebihan, ya mereka habis.
Bukan Raffi Ahmad begini doang laku tuh.
6 tahun berselang sejak viralnya pemberitaan tentang Arya Permana, tali silaturahmi antara Ade Rai dengan Arya dan keluarga nyaris tanpa jeda.
Feeling and work on it and be really open and honest. And
Terakhir, masak jengkol goreng dengan bumbu yang telah dimasak.
Protein tinggi yang terkandung dalam ikan tuna ini dipercaya bisa membantu menyehatkan tukik.
Government system is the only way to go. But if you think about how do we then
Salah satu yang menarik dari informasi yang beredar adalah.
Yang memungkinkannya sebagai pelanggaran etika yang berat.
Yang membuat saya tidak bisa melanjutkan pendidikan di SMP.
Maka akhirnya dia besarkan nih Mbak, gitu, besarkan menjadi 20 tahun.
Termasuk aneka minuman segar yang dijajakan dari kelapa muda hingga jus segar buah semangka.
Nah, ini kalau kita bicara betapa besar sekali pengunjung dari 300 ribu lebih lagi yang datang itu, misalnya kita bicara mengenai tiket.
Paris, semoga timnas Indonesia lolos ya.
Itu kan toxic mental health, Pak, maksudnya. Ya.
Firda mengalami cedera pada tulang belakang dan tulang ekornya akibat kena prank rekan di tempat kerjanya.
Terima kasih Mbak Wiwi dan juga Bang Abalin. Saya ke Bang Herman dulu.
Percaya sama aku kayak aku bisa lebih baik gitu loh.
Bahkan juga ada yang menyebut Anda ini sebenarnya bisa bersaing di Jakarta.
Intens dalam sejarah Australia.
Mean reforming government.
Dia mungkin banyak kejar deadline atau mungkin banyak banyak apa ya yang harus dia kerjakan.
Ini sekarang semua memandang Bali karena ada pertemuan tingkat tinggi antara Presiden Biden dan Presiden Xi.
Tidak mengalami nyeri yang signifikan ya.

Nah, pas gue masuk ke PJ.
El Nino dan La Nina itu sampai 6 bulan ke depan. Jadi kita bisa dapat insight yang lebih bagus dibandingkan dengan negara lain. Kenapa demikian?
Terkait dengan pembinaan di tenis Indonesia.
Tidak memberangus kebebasan berpendapat masyarakat.
Namun selain mereka, Rujito juga sudah menyiapkan penerus.
Boundaries, right? And in a way,
Grand Design Kebun Binatang Ragunan.
Kemudian yang kedua adalah melakukan proteksi.
Pihaknya telah memitigasi ketersediaan pangan sejak tahun 2022 dan awal tahun 2023.
Nah, tapi kalau orang yang terus berkembang, lama-lama mereka akan terus, lama-lama mereka juga akan sampai apa ya?
Nah, tetapi di sisi lain juga.
Dan mungkin mendapatkan pilihan untuk bergeser.
Ya begitulah kalau kita orang kayak gini, Pak.
Kalau soal BUMN, komisaris BUMN masih ditanyakan ke Menteri BUMN, begitu loh.
Nah, makanya dari awal Pak Prabowo ingin setelah kontestasi yang keras.
Tetapi ini juga menjadi kendala kita juga.
Gita graduated with a climate change and energy law and policy degree from
Was really happy. Basically.
Serta salah menafsirkan pasal-pasal dalam Undang-Undang ITE.
Tapi langsung figur dengan publik.
Harus melakukan perjalanan ke bawah.
Kemudian sering kali mungkin dia berpikir bahwa ini adalah GERD gitu ya.
Di objek wisata Pantai Sanur yang mulai membuka dagangan mereka.
Mendahulukan perkataan hakim bahwa.
Gaya bermainnya itu bisa kita lihat di Sultan nanti.
Karena hal ini tidak adanya uang untuk membayarkan dari imbal hasil yang dijanjikan pada investor.
Ya waktu itu lu kenapa mutusin malah masuk SMA Karangturi tuh? Beasiswa atau gimana tuh waktu itu?
Mulai dari kedudukan dia ada di mana.
Tadinya menurun 50%, ini sudah naik.
Jadi sekarang hampir semua negara, termasuk Malaysia.
Dan mereka kemungkinan akan mencoba menang jumlah di tengah dengan menggunakan formasi di situ.
Jangan sekali-sekali mengambilnya meskipun dengan maksud menyerahkan kepada petugas keamanan.
Dan siaran sangat menarik, sangat terbuka.
Lalu seperti apa langkah adaptasi maupun mitigasi?
Nah, ini adalah negara dengan pengunjung terbanyak Singapura.
Tapi berbeda melihat dengan.
Ternyata waktu gue sampai ke Bandung beres seleksi.
Juga penginapan di area-area wisata seperti salah satu Kota Bandung, ini kita melakukan promo ya.
Anak-anak ini tidak segan mencari berbagai sudut foto terbaik.
Bukan karena silsilah, bukan karena golongan darah, atau bukan karena yang lain-lain.
Artinya di orang banyak dia sudah tidak lagi malu-malu.
Untuk bisa dikembalikan ke habitat aslinya.
Menurut Hadi, faktanya redistribusi tanah sudah dilaksanakan sejak 1961 setelah Undang-Undang Pokok Agraria keluar.
Sifat serangan di ruang siber itu ada dua.
Tapi istri emang basicnya suka basket gak kok?
Hari sekali Pak harus dikasih makan Pak tukiknya Pak? Dua kali sehari, Bu. Dua kali sehari. Iya.
Ini orang mampu atau tidak.
Sekarang itu harusnya harus berani, saya bilang. Kalau saya lihat gini loh, di Indonesia ini pada ketakutan.
Saat ditelusuri, selain rekening bank,
Fee-HELP akan ditentukan oleh tempat Anda belajar.
Anda tadi juga sempat menyinggung maraknya pinjol ilegal belakangan ini di Indonesia.
Berikut wawancara Aldila Sutjiadi untuk CNN Indonesia.
Tadi sempat disampaikan juga bahwa.
Ini adalah antisipasi penyebaran COVID-19.
Kemarin cukup di atas ekspektasi ya.
Kalau tidak taat pada negara hanya akan memperhatikan supaya tidak kena.
Jadi kalau dari perspektif kita, saya melihat bahwa.
Kita terdiri dari dua musim.
Laris manis Tanjung Kempul. Amin.
Pengen banget sih itu salah apa pun gitu.
Tekniknya itu kita bicarakan nanti.
Kebetulan tahun ini sudah 2 tahun terakhir.
Gitu kan. Ataupun.
Memenuhi syarat untuk memasuki pusat perbelanjaan atau tidak.
Namun, bisnisnya ini tak selalu berjalan mulus.
Jadi pertama dilihat dulu Mbak Meggy, ya para pemirsa CNN, coba cek TikTok Shop.
Bulan Ramadan buka puasa.
Katanya untuk hidup selama 25 tahun semenjak dia pensiun.
Mungkin bisa diceritakan sedikit apakah Panwaslu itu dan apa tugasnya?
Ia dan teman-temannya akan makan bersama atau dalam bahasa Sunda disebut botram.
Sehingga saya mempunyai teman lagi.
Yaitu adalah orang Makassar.
Tetap jaga jarak lah.
Ini tentunya ini yang kita dorong untuk tetap aja dipisah.
Menghadirkan sebuah pertunjukan kelas dunia bertajuk Varuna.
Psikologi eksperimental mengenai bagaimana respons dari panca indera kita terhadap makanan gitu ya.
Jadi saya berusaha masjid-masjid yang saya bangun.
Tidak hanya sunyi, tetapi juga syarat akan pesan-pesan solidaritas terhadap Gaza.
Resiliensi alias daya lentingnya masing-masing.
Udah sih itu kayak kebalik sih.
Tetapi juga menyimpan cerita perubahan dari kisah kelam menjadi penuh berkah.
The other countries the British colonized, they did not acknowledge.
Jadi kalau hanya mahal kemudian mengeluarkan uang lebih banyak, mungkin itu satu salah.
Kita apa itu bikin turnamen yang mungkin kalau biasanya kan jam 9.
I cannot do anything. Everything is decided by.
Kita kan sebagai dokter kadang-kadang.
Dan menjalankan proses belajar mengajar melalui digital di sekolah.
Dan bukan hanya minum kopi, tapi juga bisa menambah semangat.
Sedalam kalau bersama dengan keluarga.
Yang tergabung dalam pesantren Al Hasani.
Jumlah kamar atau okupansi, Pak Maulana?
Tidak sih bersama dengan keluarga Pak Fedi sendiri?
Bagi hubungan bilateral kerjasama kedua negara itu seperti apa?
Untuk proses memasak pun tidak bisa sembarangan.
Ya, sifatnya kadang-kadang kan diganggu oleh hal-hal yang sifatnya politis ya.
Kalau berbicara mengenai data juga yang dikumpulkan atau mungkin yang didapat selama ini.
Kak Mario juga istilahnya udah ngelit tim itu ya.
Itulah yang kemudian menjadi.
Kali ini kita akan membahas bagaimana mencari peluang pekerjaan di Korea Selatan.
Kura-kura, kura-kura dengan tiga kaki.
Jadi PDI Perjuangan tertarik nggak kalau ditawarin kursi menteri?
Nah, ini kapasitasnya kalau misalnya ditambahkan bisa nih.
Pertama ya menurut saya tidak bisa dijelaskan dengan single factor gitu ya.
Bukan hanya soal penyerangan tanpa Rafael Struick.
Peristiwa terjadi sekitar pukul 1 siang tadi, beberapa gerbong kereta anjlok di samping rel.
Tapi kita bahas hal yang lebih substansial sekarang.
Salah satunya dengan memperbanyak restoran bersertifikasi halal.
Bela daerah ya, daerah Bali gitu.
Ataupun inovasi untuk bisa bertahan dan bahkan bisa menghindari resesi itu sendiri.
Hanya bisa digunakan 300 jam pertandingan saja.
Baik, terima kasih Pak Wianto Wijoyo, Kadinkes dari Kabupaten Malang yang hari ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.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
Tapi karena kemampuan tekniknya, footballing IQ yang sangat bagus.
Karena mengingat masih memiliki masa depan yang panjang. Gitu.
Sebelumnya perlu kami informasikan juga bahwa kami sudah berupaya untuk menghubungi pihak Kemendikbudristek.
Produksi beras kita yang harus ditingkatkan.
Kunci dari kesuksesan saat ini.
Hermawan pun mengingatkan hal ini harus diantisipasi.
Kejayaan Islam, karena pada masa itu banyak naskah-naskah yang ditulis dalam berbagai macam.